Bener kata Kiki, gue gak bisa tidur.
Dia pasti bakalan.
Kangen ya sama aku ya?
Gak bisa bobo ya karena gak ada aku di sini.
Makanya Mas, nggak usah pakai pembatas-pembatas segala.
Gak usah gengsi. Bahkan di saat

Lagi bisa dikasih. Makasih. Andin, maaf, kamu jadi salah paham.
Tapi yang harus kamu tahu,
Dari dulu aku sama Ali itu hanya berteman.
Dan sampai sekarang pun kami hanya berteman.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Aku ke sini juga bukan disuruh Al.
Randy yang nyuruh aku.
Sebaiknya kamu segera memperkenalkan Andin ke mama kamu.
Dihabisin biar cepet sembuh.
Makasih ya, Mas.
Walaupun kamu belum cinta sama aku.
Tapi perhatian kamu ini yang bikin aku bahagia.
Makanya jangan sakit.
Malah saya yang sakit ya.
Kalau misalkan kamu sakit kan nanti aku yang ngurus.
Terus nanti aku ketularan kamu lagi.
Terus sakit lagi.
Terus jerawat lagi.
Udah bangun kamu?
Aku udah bikin sarapan.
Kamu mau sarapan apa, Mas?
Kamu udah pulang, Din?
Yang bener aja lo, Al.
Baru sehari Andin gak ada di sini.
Udah halusinasi bayangin dia aja loh.
Kamu sarapan ya.
Makan cerealnya sama susunya diminum ya.
Mama bikin sup sama ayam kesukaan kamu.